Jelang perayaan Imlek yang jatuh pada hari Jumat, kawasan Rawabelong, Jakarta Barat.
Sudah dipenuhi deretan pedagang bandeng.
Mereka berjualan bandeng setahun sekali.
Tidak hanya warga etnis Tionghoa yang memiliki tradisi menyantap ikan bandeng saat Imlek.
Warga Betawi pun ramai berbelanja.
Bagi etnis Tionghoa, perayaan Imlek identik dengan memasak ikan bandeng.
Tak heran setiap tahunnya ruas Jalan Sukabumi, Rawabelong, Jakarta Barat.
Sudah dipenuhi deretan pedagang ikan bandeng dadakan.
Salah satu pembeli beretnis Tionghoa, Morin,
Menuturkan ia tak pernah absen membeli ikan bandeng di sini setiap tahun.
Bagi keluarganya, hidangan pindang bandeng selalu menjadi pelengkap perayaan Imlek.
Menyantap bandeng saat Imlek juga dipercaya membawa keberuntungan di tahun yang baru.
Banyak kan semua juga kalau Imlek bukan kita aja ya.
Orang-orang Betawi juga semua pada beli juga.
Kan karena bandengnya pas bagus.
Kalau nggak Lebaran, kalau nggak Imlek ini kan dia nggak angkat bandeng yang udah gede-gede dipiara dulu kan bertahun-tahun.
Banyak kan ya kalau yang orang-orang tua dulu ya banyak kan beli ya bandeng buat dibikin pindang gitu loh.
Akhirnya lanjutin aja tradisinya.
Kita senang aja makan pindang.
Ukuran bandeng yang dijual bervariasi dari sedang hingga jumbo.
Mulai dari berat 1,5 kg per ekor hingga 5 kg per ekor.
Harga pun masih terjangkau dari Rp60.000 hingga Rp80.000 per kilogram.
Sebenarnya yang Lebaran tuh orang Cina, tapi banyak orang Betawi.
Di sini banyak orang Betawi.
Emang dari ciri khas zaman dulunya begitu orang-orang sini.
Jadi setiap mau nyebrang Imlek orang Betawi yang banyak yang beli.
Bisa 30, 40, kadang bisa habis sekintal, 100 kilo.
Bukannya apa, emang jelangnya ini harus setiap Imlek doang baru ini gede.
Kalau hari-hari nggak ada.
Ikan bandeng tambak ini didatangkan dari wilayah Banten dan Jawa Barat.
Meski selalu ramai tiap tahun, para pedagang mengaku penjualan ikan bandeng tahun ini menurun jika dibandingkan tahun lalu.
Miladia Rahma,